Kayak anting yang hilang di kafe.
Ini sebenarnya antingnya mama atau antingnya Elsa?
Ini kak tentang masalah anting itu.
Kak, tolong anting itu jangan dikasih ke Elsa ya, dikasih ke aku aja.
Pokoknya nanti aku kasih tahu alasannya kenapa, tapi.
Kakak juga jangan kasih tahu Elsa kalau misalkan aku nelfon kakak ya.
Kamu mau ke mana? Kok tadi nggak datang ke Coffee City?
Pak, maaf ya tadi aku ketemu sama Nino ngobrolnya kelamaan.
Kamu udah ketemu jalan tengah untuk pernikahan kalian?
Panjang, Pak, ceritanya. Nanti aja deh aku ceritain ya.
Aku sekarang mau pergi dulu, ada urusan sebentar.
Kamu mau ke mana? Udah Papa anterin aja ya.
Gak usah, Pak, aku udah pesen taksi. Iya.
aku berangkat sekarang
Pelan-pelan, pelan-pelan. Waalaikumsalam.
Mau dianterin gak?
Mau ke mana sih Elsa?
Apa ada masalah lagi?
Tapi kok dia gak cerita sama aku?
Mas, ini mau ada apaan?
Ini saya dapat telepon dari Pak Aldebaran.
Disuruh nganter tenda, Pak. Masang tenda di depan.
Masang tenda? Emang siapa yang mau hajatan?
Tadi Pak Aldebaran nelfon.
Dengan Pak Aldebaran ya, Pak?
Iya, saya sendiri. Iya, Pak.
Pak Bos, ini katanya udah janji sama Pak Bos. Betul begitu, Pak Bos?
Bisa dipasang dalam waktu setengah jam?
Ya udah. Nanti pasangnya di belakang halaman rumah saya ya.
Oh, siap, Pak. Baik.
Oh ya, tunjukin ya.
Pak Bos ada rencana apa lagi ya? Langsung dari belakang.
Rumah segede gini pakai segala pasang tenda. Aduh.
Din, besok gue nggak jadi ke rumah lo ya.
Soalnya antingnya sudah mau diambil sama Elsa.
Loh, kok Elsa tahu ya?
Anting itu ada sama Kak Rafael.
Aku aja juga belum cerita sama mama.
Elsa kok bisa tahu, Kak?
Iya, tadi gue cerita sedikit ke Elsa.
Gak apa-apa kali ya kalau misalkan anting itu diambil sama Elsa.
Lagi pula sekarang kan Elsa juga lagi tinggal di rumah papa.
Ma, kita keluar yuk.
Ke halaman rumah, Mah. Tapi Mama harus pakai sweater dan pakai celana panjang.
Kok gitu? Emangnya ada apa?
Baiklah, Putri Jelita.

Ini Andin belum dilamar Nino.
Dan ini Elsa udah kepilih jadi ambasador Maharatu.
Kirim ke Andin dan Elsa.
Mama udah turutin semua kemauan Reina.
Sekarang kita ke mana?
Kita keluar, kita keluar.
Anting yang selama ini gue cari.
Akhirnya ketemu dan bisa balik lagi ke gue.
Kalau anting itu udah ada di tangan gue.
Posisi gue pasti lebih aman.
Halo.

Saya harus pergi.
ngerasain aja yang ada kalem aku
Ini urgent.
Udah di dalam mobil nih. Mobil juga udah nyala.
Jadi saya tinggal jalan.
Kakak emang pergi sampai jam berapa?
Apa kita ketemu?
Ya pas kakak pulang aja.
Kok malah batal?
Padahal gue udah buru-buru pesen taksi dan berangkat.
Gue gak dapetin anting itu.
Kita putar balik ya. Gak jadi ke sana.
Oke, baik, Bu.
Kenapa sih Kak Rafael?
Apa benar dia ada urusan?
Sayang, bentar ya, Mama angkat.
Halo Din. Gue udah ngelakuin apa yang seperti lo minta.
Gue gak jadi kasih anting.
Oke Kak, makasih banyak ya Kak.
Oh iya Kak, boleh nggak jangan kasih tau Elsa.
Di rumah kakak.
Sebenarnya ada apa ya?
Jangan dikasih ke Elsa.
Apa sih buru-buru banget?
Bisa sendiri, mau mama temenin?
Ya udah, kalau gitu mama tunggu di sini ya.
Ini kan foto lama aku.
Foto lama aku sama Elsa.
Sebelum aku nikah deh kayaknya.
Kok sama ya?
Kayak anting yang hilang di kafe.
Ini sebenarnya antingnya mama.
Atau antingnya Elsa?
Kak, aku mau.
aku mau ralat
Tentang omongan aku yang tadi.
Ini, Kak, tentang masalah anting itu.
Jangan dikasih ke Elsa ya.
Dikasih ke aku aja.
Pokoknya nanti aku kasih tahu.
Tapi kakak juga jangan kasih tahu Elsa.
Kalau misalkan aku nelfon kakak ya.
Pokoknya nanti kakak cari alasan ke Elsa.
Kalau kakak nggak bisa kasih anting itu ke Elsa.
Mungkin kakak sibuk.
Jadi kakak juga harus buru-buru pergi ya.
Makasih banyak ya, Kak.
Aku memang gak hafal anting itu milik Elsa atau Mama.
Tapi kalau memang itu antingnya Elsa.
Kenapa bisa ada di koper aku?
Dan kenapa anting itu bisa ada di rumahku dan Nino?